Kamu duduk biasa aja, jangan banyak gaya.
Bukan banyak gaya, kesandung.
Bagus. Yang namanya ibu harus nomor satu.
Kalian beberapa hari ini terpaksa nganggur.
Karena lahan parkir kalian diambil pihak lain secara
Lagi nyari kerja.
Beneran udah gak markir lagi?
Sama bosnya disuruh standby.
Katanya di tempat parkirnya lagi ada masalah.
Tapi Neng bilang, mending cari kerja lain aja.
Nyari kerja apa?
Roy tetap nggak boleh kalau mau kerja di pabrik kicimpring.
Biar dia cari kerja di tempat lain aja.
Saya dihajar di tempat parkir.
Siapa yang ngajar kamu? Tukang parkir.
Saya nggak tahu dia tukang parkir atau backingnya.
Kenapa kamu berangkat sendirian?
Saya kira saya cuma bakal ketemu Didu sama tukang parkir biasa.
Kita kehilangan bisnis.
Kesalahan kamu tidak cukup hanya dibayar dengan minta maaf.
Sekarang mah susah keluar terminal.
Gak bisa ninggalin kerjaan.
Sekarang seperti dulu, ada bosnya.
Ah, dia mah gak cocok jadi bos.
Yang lain gak ada yang mau.
Dia mencalonkan diri sendiri.
Kenapa harus ada bos lagi?
Kita setahun lebih nggak ada bos.
Terminal baik-baik aja.
Menurut dia perlu.
Sekarang waktunya kerja, bukan waktunya ngobrol.
Sebelum kamu jadi bos, kerja di sini asik asik aja.
Kenapa sekarang serba nggak boleh?
Bukan serba nggak boleh. Ini soal disiplin.
Yaudah, kita demo aja.
Kita berunding dulu sama yang lain.
sama yang lain
Jangan sampai ada suara dua atau suara tiga.
Kelihatannya enak nih.
Mentang-mentang muka kamu serem.
Emangnya tadi nggak dengar?
Kalau saya nggak mau bayar,
Kenapa tempat parkir kita ada yang ngambil alih?
Kata wakil komandan, ada urusan bisnis.
Urusan bisnis apa?
Itu kan tempat umum.
Kenapa kita gak ambil alih lagi aja?
Kalau harus pakai kekerasan,
Tony aturannya terlalu kaku.
Hari ini juga saya benar-benar kesal sama Tony.
saya benar benar kesal sama tony
Cuma gara-gara saya beberapa kali terima telepon.
Padahal teleponnya nggak pernah lama.
Tapi seolah olah saya seharian teleponan terus.
Kita bikin rapat luar biasa.
Ada berita apa?
Orang-orang kita yang jadi tukang parkir.
Mau merebut tempat mereka lagi.
Mereka siap kalau harus pakai kekerasan.
Kekerasan. Kita.
Nggak harus bayar orang.
di luar biasa jatuh bang duk
dan tema keamanan kita tuh bebasan

Saya sama teman-teman udah sampai.
Tunggu, saya di jalan.
Komandan sama wakil komandan beli bensin dulu.
Nanti kita ke parkiran mana dulu?
Ke parkiran saya dulu aja.
Selamat pagi, Bos.
Jangan gitu dong.
Saya kan jadi gak enak.
Maaf, saya telat.
Saya juga pakai angkot, Bos.
Kalau pagi mah biasanya juga memang macet, Bos.
Saya jangan dipanggil bos atuh, nggak enak.
Saya ngaku salah.
Saya push up.
Tapi nanti jangan dipanggil bos.
Masa cuma 10?
Tadi Lovina udah posting ya?
Aku udah lihat.
Mudah-mudahan yang pesen kicimpring pakai Go Barefoot jadi rame.
Waktu barusan aku telpon, kamu lagi ngapain?
Terusin kerjaan kamu.
Kita udah bisa sarapan nasi kuning.
Kalau ngerem suka mendadak.
Gak mendadak, memang udah waktunya berhenti.
Kamu duduk biasa aja.
Jangan banyak gaya.
Bukan banyak gaya, kesandung.
Kalian beberapa hari ini terpaksa nganggur.
Karena lahan parkir kalian.
Diambil pihak lain secara paksa.
Kalau kalian mau kerja lagi.
Berarti kalian harus
Mengambilnya kembali secara paksa.
Yang kalian harus hadapi bukan cuma tukang parkir.
Tapi backing mereka.
Mereka waktu itu cuma berdua.
tapi kalau ukuran
tapi kalau ukuran
Tapi kalau ukuran.
tapi kalau ukuran
tapi kalau ukuran
tapi kalau ukuran
Sekarang pasti backingnya nggak ada.
Cuma ada tukang parkir yang cemen.
Kalian aja yang maju.
Kalau kalian payah.
Baru nanti saya turun.
Siap.
baru nanti saya turun
Gembira, gembira, gembira.
Kalau gembira harus kelihatan gembira.
Gembira, gembira, gembira.
Apakah teman-teman sedang gembira?
Baiklah kalau begitu.
Tepuk tangan dulu.
acara kerja bakti kita membersihkan jalan
Acara kerja bakti kita membersihkan jalan.
Jalan di Kota Bandung 3 hari kemarin.
Diikuti tiga.

dan diliput oleh beberapa media online
Dan diliput oleh beberapa media online.
Keberhasilan acara tersebut.
Tidak lepas dari dukungan Bang Edi.
Karena kesibukannya belum bisa hadir di antara kita.
Mari kita berikan.
mari kita berikan tepuk tangan